Pengambilan sumpah jabatan Menteri dan
Wakil Menteri Kabinet Indonesia Maju, sisa masa jabatan periode tahun 2019-2024 oleh Presiden Republik Indonesia. Sebelum saya mengambil sumpah berkenaan dengan pengangkatan saudara-saudara.
Sebagai Menteri Negara dan Wakil Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju.
Dalam sisa masa jabatan periode tahun
Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara-saudara.
Bersediakah saudara-saudara untuk diambil sumpah menurut agama masing-masing?
Apabila demikian, harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Bagi saudara-saudara yang beragama Islam,
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Bagi saudara yang beragama Kristen Protestan.
Demi Tuhan saya berjanji.
Demi Tuhan saya berjanji.
Selanjutnya, secara bersama-sama harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Akan setia kepada.
Akan setia kepada.
Undang-Undang Dasar Negara.
Republik Indonesia Tahun 1945 Tahun 1945 serta akan menjalankan segala
Seluruh-seluruhnya. Dengan seluruh-seluruhnya. Demi dharma bakti saya kepada bangsa.
Negara. Demi.
Bakti saya kepada nusa dan
Negara. Bahwa saya.
Bahwa saya dalam menjalankan tugas.
Jabatan. Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Bagi saudara yang beragama Kristen Protestan,
Kiranya Tuhan menolong saya. Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.